Sekarang teman-teman dibicara lagi menggait para masyarakat yang ada di Museum Fatahillah ini.
Selamat pagi, hari ini bertempat di depan Museum Bank Indonesia di Kota Tua.
Bank Indonesia kembali melakukan sosialisasi tentang penggunaan uang rupiah di wilayah NKRI.
Apa saja yang dibahas di dalamnya? Yuk kita ikutin acaranya.
Sesuai dengan temanya, Rupiah Keren, saya juga ingin mengajak Anda untuk berbincang dengan Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia. Yuk!
Keren. Boleh tahu nggak kenapa rupiah keren ini diambil jadi temanya sekarang?
Jadi biar semua masyarakat mencintai rupiah.
Harus betul-betul merawat rupiah, jangan dilipat-lipat, jangan di staples, jangan dicoret-coret, supaya uang rupiah itu tahan lama dan awet.
Dan juga berdaulat di negaranya sendiri ya, Pak ya. Terima kasih.
Bapak gimana responnya sosialisasi hari ini?
Ya, masyarakat benar-benar menikmati.
Tapi yang menggembirakan hari ini adalah keikutsertaan OJK. Ini yang membuat kita.
Jadi semua lembaga negara bergabung dan terjun ke masyarakat, Bapak. Baik, terima kasih.
Nah, setelah ini kita akan lihat lagi apa lagi kegiatan yang akan ditampilkan oleh Bank Indonesia.